Tahu ah. Mah, Pa, baru juga diceramain udah kayak gitu. Clara, gimana kalau kamu
Join di sana aja. Boleh. Yaudah yuk. Biar kita nggak ngeganggu mama sama papa. Oh iya. Bisa aja nih anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah.
Mobil khusus untuk kedua mempelai.
Pasangan yang saat ini tengah berbahagia.
Sebab tengah ulang tahun pernikahan.
Dan baru saja kita tadi.
Menyaksikan peniupan lilin.
Jadi sebuah simbol.
Yang ada pada diri kita.
Jadi jangan berantem terus ntar ya.
Berantem, jangan berantem.
Kita nggak pernah berantem. Enggak, kita pasti.
Yes. Kalau nggak.
iya saya tahu

mulai sama bapak aja
ya amin udah ini berantem
Jadi malah berantem.
Saya mengambil sebuah ayat.
Dari surat Al-Baqarah ayat 180.
Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Bahwa istri itu pakaiannya suami.
Dan suami itu adalah pakaiannya istri.
Fungsinya pakaian itu kan saling melindungi.
Ketika dia panas.
ketika dia panas
Ketika dia panas.
Dia melindungi dari sengat matahari.
Kemungkinan dia juga menjadi selimut yang.
Yang menyejukkan untuk badannya.
Makanya ketika seorang suami dan istri menjadi
Dilarang seorang suami atau seorang istri.
Dia itu mengumbar aibnya suaminya.
Mengumbar aib istrinya.
Nggak boleh kayak begitu.
Itu semua nanti akan dicontoh, Om.
Akan dicontoh hadirin oleh anak-anak kita.
Makanya kita selalu berdoa padahal.
Ya Allah, saya pengen punya anak soleh.
Atau yang solehah.
Walaupun namanya bukan Solihin.
Pada pengen punya anak soleh.
Tapi bagaimana pengen punya anak soleh?
Kalau ibu bapaknya nyontoinnya nggak bener.
Iya nggak? Berantem di depan anak.
Nggak ada harmonisnya.
Sudah kita menata ke depan.
Bagaimana rumah tangga yang sakinah.
Sakinah itu ketenangan jiwa.
Kalau dalam rumah tangga sudah menemukan ketenangan jiwa.
Berarti rumah tangga kita sudah berhasil.
Maka berharap kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan rumah tangga kita dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa taala.
Khususnya buat om sama tante.
Senyumnya lagi manis-manisnya.
Mudah-mudahan senyum manis ini.
Terus sampai akhir hayatnya.
Dipersatukan di dunia.
Dan dipertemukan kembali di surganya Allah Subhanahu wa taala.
Tante jadi bidadari surganya Om ya.
Baik, kalau begitu kita berdoa.
Mudah-mudahan apa yang kita inginkan.
Apa yang dicita-citakan oleh keluarga besar ini.
Mudah-mudahan dikabulkan, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala.
Demikian dan sekian dari saya.
Kurang lebihnya mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang disalahin. Dah, Dok. Lalu ya makan, Dok. Liatin aja. Nggak, gue udah janji sama Megan. Nggak ngeliatin makanan malam ini. Iya. Kan ngeliatin janjinya kan. Ini makan, nggak usah.

Ini kan berkat Reva juga. Kalau misalkan Reva nggak datang, Boy udah manyun tuh.
Ray. Yaelah, gue kan tau lo, Boy.
Kamu ke sana dong, temenin si Clara, kasian sendiri tahu.
Reva kan udah ada temen temennya.
Eh, Boy, temenin Clara dong.
Kasian Reva kan udah banyak temennya.
Ih, Papa gak cocok tau ah.
Baru juga diceramain udah kayak gini.
Gitu.
Boleh, yaudah yuk.
Tah.

Nah, benar benar.
Tempatnya emang biasa aja.
Tapi anak-anaknya luar biasa.

eh re lu mau kemana

nih mau minum
Haus kan? Eh, Reva.
Ternyata lo cukup pintar juga ya, Ref.
Ataupun mamanya Boy.
Kalau gue ini adalah nyokap tiri tercantik.
ataupun namanya boy

Tadinya sih sebenarnya gue pengen banget ngomong.
Tapi setelah gue pikir-pikir.
Gue takutnya nanti gue malu.
Di depan semua orang.
Kalau sampai semuanya pada tahu kalau lo itu.
Nyokap tiri gue.
Siapa juga yang mau punya anak tiri kayak lo yang gak penting.
Suatu saat nanti nih.
Kalau emang gue udah bener-bener siap.
Dan timingnya tepat.
Gue pasti harus kasih tahu ke semua orang.
Siapa lo sebenarnya.
Karena kan gak mungkin juga gue tutup tutupin gini terus.
Lama kelamaan juga semua pada tahu kan.
cukup lu gak perlu ngomong panjang lebar
Perlu ngomong panjang lebar.
Lebih baik sekarang juga kita pulang.
Kita berangkat bareng, otomatis kita harus pulang bareng.
Kalau enggak nanti papi lo nanyain lo ada di mana.
Bentar ya, mau.
Gue tunggu di mobil.
Lebay banget jalannya kayak gitu.
Ngana pe om dan tante.
Selamat ya, Om.
Makasih udah datang ya.
Sepatunya luar biasa keren sekali. Terima kasih.
Perlu waktu sebentar bisa.